Gempa kembali mengguncang Sumatera Barat Rabu siang, lindu dengan magnitudo 5,3 terjadi di barat daya Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Gempa ini membuat warga kaget dan di rumah sakit pasien serta pengunjung berlarian menyelamatkan diri.
Berdasarkan catatan BMKG, gempa terjadi pukul 11.41 waktu Indonesia Barat dan berlokasi di 1,81 lintang selatan 100,34 bujur timur.
Di posisi sekitar 57 km barat daya pesisir selatan dengan kedalaman 11 km.
Getaran gempa dirasakan di Kota Padang, Padang Panjang, Padang Pariaman, dan di pusat gempa di Painan antara 3 sampai 4 MMI.
Kepanikan sempat terjadi di Rumah Sakit Dr. Muhammad Jamil Padang. Pengunjung dan pasien rumah sakit menyelamatkan diri ke halaman depan rumah sakit saat gempa mengguncang.
Setelah gempa reda sekitar 10 menit kemudian, pasien dan pengunjung kembali ke ruangan di
Rumah sakit. Aktivitas warga juga kembali normal. Gempa ini dilaporkan tidak berpotensi menimbulkan gelombang tsunami dan belum ada laporan tentang kerusakan yang ditimbulkan.
Sebelumnya, gempa mengguncang Sumatera Barat pada Selasa kemarin dengan magnitudo 6.